Menjelang penetapan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur oleh KPU DKI Jakarta,
Upaya menjaring dukungan dari pemilih terus dilakukan bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Ya, pada hari Minggu sore, bakal calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menyambangi warga Pademangan, Jakarta Utara sekaligus menghadiri peringatan Hari Habitat.
Dan juga Hari Penghapusan Kemiskinan Internasional.
Bakal calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tiba di Jalan Kerapu, Kelurahan Ancol,
Pademangan, Jakarta Utara, Minggu sore.
Kedatangan mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan ini langsung disambut sejumlah warga yang telah menunggunya.
Selain mendekatkan diri dengan warga, kedatangan Anies adalah untuk juga menghadiri peringatan Hari Habitat.
Dan Hari Penghapusan Kemiskinan Internasional.
Pada kesempatan kali ini, Anies menerima sebuah amplop berisi aspirasi warga tentang penataan kota.
Bukan komitmen tidak menggusur.
Tapi kalaupun harus mengadakan penggusuran, harus ada penggeseran atau relokasi, maka itu dikerjakan dengan dialog.
Dan kita harus memberi solusi.
Bukan sekedar memindah, tapi harus ada penghidupan.